Banget. Kalau ente-ente sudah dari tadi. Ini ngap nih. Allahu Akbar. Wah. Pak De. Alhamdulillah, sekarang batangnya sudah halus.
Nah, Putri sama Ajeng bikin adonan dari bata ya.
Terus nanti jangan lupa dikasih garam.
Oh iya, Kaila dan santriwati yang lain.
Kalian bikin adonan dari abu gosok ya.
Jangan lupa juga dikasih garam.
Emangnya harus ngaduk pakai tangan ya?
Aku kan jijik kalau pakai tangan.
Tangan aku bisa kotor.
Kalau kotor nanti bisa cacingan.
Nanti jangan lupa adonannya dikasih air ya.
Hati-hati dong Kayla nih, kenain aku juga nih.
Hello Putri, Ajeng, aku tuh nggak sengaja.
Kamu tuh bener-bener ya.
Jorok tau.
Kenapa jadi kotor?
Dia sama Kayla Putri.
Ih, aduh, aduh, aduh.
Kayak dikentutin knalpot.
Anak-anak pasti nggak lihat kalau tadi ada ustadz di sini.
Udah gak apa-apa, Jihan.
Fahri gak marah kok.
Pasti nggak sengaja.
Nggak sengaja kan ya?
Paling cuma cemong doang ya.
Ustadz, saya ada tisu.
Makasih banyak ya, Jihan.
Ustazah Jihan kok jadi romantis gitu?
Manggilnya jangan Ustadz dong.
Mas aja, biar akrab.
cuman udah dua puluh tahun kok
Ih, jahat deh.
Harusnya kan yang ada di posisi itu saya.
Sini saya bersihin mukanya.
Ya udah, kalau dipaksa sih nggak apa-apa.
Enggak, Ustadz, saya diem aja.
Perasaan di sini tadi kursinya.
Makanya jangan pakai perasaan, Ustaz.
Kamu udah mau bersihin muka aku.
Burung gelatik di pohon kenari.
Kamu cantik kayak lemari.
Kamu cantik kayak bidadari.
Kok lemari sih?
Boleh nggak aku pegang betis kamu?
Iya, itu betis ya?
Jangan ah, Ustadz.
Lah, cuma pegang tangan aja kok.
Nah gitu dong.
Akhirnya bisa pegang tangan ustazah juga.
Kan belum muhrim.
Kupinang kau dengan bismillah.
Duh, saya malah ngelamun lagi.
Sekarang saya harus merebut perhatiannya Ustazah Jihan.
Dengan cara yang sama.
Tapi dengan efek samping yang lebih luar biasa.
Kalau kalian masih mau berantem atau bercanda lagi,
Nanti Ustazah akan kasih hukuman.
Yaudah, sekarang bikin telurnya lagi ya.
Udah bersih belum muka aku?
Assalamualaikum Ustazah Jihan.
Eh, jangan, ini Ustadz Musa.
Itu Ustadz Musa.
Tapi ini beneran Ustadz Musa kan?
Iya Ustazah, ini aku. Tadinya datang mau kasih surprise buat Ustazah.
Eh, disangka monster. Eh, ditimpukin. Tuh lihat tuh. Sampai.
Oh, sampai belepotan gini muka saya nih. Tuh, lihat kan?
Ustadz Musa bukannya mukanya udah cemong ya dari tadi.
Ulala, tahu lagi.
Enggak, Ustazah, enggak.
Ya mungkin kalau iteman itu mungkin karena sinar matahari yang terlalu panas.
Udah deh, nggak usah dibahas ah. Yang penting sekarang gini, pertanyaannya.
Ustazah mau nggak bersihin muka saya?
Eh, udah diem aja sih, kenapa sih nggak boleh usaha dikit?
Dasar manja ya, udah umur juga masih kayak gitu kelakuannya.
Saya aja bersihin sendiri nih loh, kinclong.
Ya, aku kan pengen dibersihin gitu.
Tolong bersihin mukanya Ustadz Musa ya.
Kebetulan hari ini aku bawa amplas.
Biar aku yang bersihin ya.
Yang kira-kira dong, Ustadz.
Masa pakai amplas?
Mau muka saya patah panci apa?
Yang lebih halus, yang lebih lembut dan tidak menimbulkan.
bukalah kali ini aku ando

Sampai jumpa.